Uji kelayakan dan kepatutan terhadap calon pemimpin Badan Intelijen Negara dilakukan pada Rabu ini.
Komjen Pol Budi Gunawan mengaku siap menjalani atau menjalin kerjasama dengan intelijen lain.
Termasuk militer yang selama ini menjadi mayoritas di BIN.
Datang pada pukul 9 waktu Indonesia Barat, Komjen Pol Budi Gunawan dikawal ketat sejumlah ajudan.
Sebelum memasuki ruang uji kelayakan dan kepatutan di Komisi 1 DPR,
Budi Gunawan menyatakan siap menjalin kerjasama dengan semua badan intelijen di Indonesia.
Ia juga mengaku akan mengoptimalkan kinerja BIN dan merangkul intel BIN yang berasal dari militer.
Budi Gunawan ditunjuk langsung oleh Presiden Joko Widodo sebagai pengganti Kepala BIN Sutiyoso.
Pencalonan ini sempat mendapat pertentangan dari sejumlah kalangan.
Mengingat Budi Gunawan pernah menyandang status tersangka kasus gratifikasi di KPK.
Kalau memang instrumen di BIN dari dulu pasti ada unsur TNI, Polri, dan PNS.
Semua itu sumber daya yang harus kita optimalkan.
Sehingga kita sinergikan, kita tingkatkan soliditasnya untuk menjalankan tugas dan fungsi peran.
Komisi 1 DPR RI menyatakan Komjen Pol Budi Gunawan layak sebagai Kepala Badan Intelijen Negara menggantikan Sutiyoso.
Pernyataan ini diungkapkan Ketua Komisi Pertahanan dan Keamanan Negara.
Abdul Haris Almasyari sesaat setelah uji kelayakan dan kepatutan yang berlangsung selama 2 jam selesai digelar.
Rapat intern Komisi 1 DPR RI hari ini memutuskan memberikan pertimbangan sebagai berikut.
Bahwa Saudara Budi Gunawan layak dan patut sebagai Kepala Badan Intelijen Negara menggantikan Saudara Sutiyoso.